China itu dulu pernah punya dengan Malaysia, Filipina, Brunei.
Ya, sementara itu, usai menggelar rapat dengan kementerian dan instansi terkait pada Jumat kemarin,
Menko Polhukam Mahfud MD juga memastikan bahwa ada pelanggaran zona ekonomi eksklusif di perairan Natuna.
Sebagai negara yang memiliki kedaulatan atas hukum internasional UNCLOS 1989.
Menko Polhukam akan bertindak tegas demi menjaga perairan Indonesia.
Tiongkok diketahui telah melanggar peraturan perairan dengan mengambil hasil laut di perairan Indonesia.
Tepatnya di perairan Natuna, Riau.
Menko Polhukam telah berkoordinasi dan bertekad menjaga perairan Indonesia melalui cara diplomasi.
China itu dulu pernah punya dengan Malaysia, Filipina, Brunei, Vietnam, Taiwan di Laut Cina Selatan.
Itu sudah diatur di dalam apa namanya.
SCS Tribunal namanya pada tahun
Itu keputusannya Cina tidak punya hak atas itu semua, dan itu selesai.
Dan itu konfliknya bukan dengan Indonesia.
Dengan negara-negara Asia Tenggara yang lain itu kan.
Akhirnya diputus.
Nah, tentu secara hukum nasional.
Itu sudah jelas kok.
Kita tidak punya hak.